Menjadi produsen telur ayam sudah menjadi bisnis keluarga Ika Juliawati Yosgiarso.
Sejak lahir tahun 1955 lalu, ia sudah tinggal di kawasan Pecinan Yogyakarta, Kampung Ketandan.
Di daerah yang termasuk kawasan Malioboro ini, Ika adalah generasi kedua dari keluarganya.
Namun sebenarnya keluarganya sempat berjualan emas.
Di mana pada tahun 1950-an hampir seluruh warga Ketandan berdagang emas.
Toko emasnya sementara tutup sejak pandemi. Itu dari ayah saya, karena ayah saya dulu kan pekerjaannya cuman suka itu loh, ngumpulkan berlian-berlian mentah yang digosok nanti jadi berlian. Dari aslinya dari Inten, berlian Banjar itu. Karena di belakang rumah ayah saya kan banyak orang Banjar. Ya, banyak keturunannya nih masih ini yang di
Kampung Ketandan sebenarnya sudah berdiri di Yogyakarta sejak awal abad 19.
Tan Jin Sing yang mengawali membangun kampung ini.
Dia mendapat nama Kanjeng Raden Tumenggung Secodiningrat, pemberian Sri Sultan Hamengkubuwono ketiga.
Kala itu, Sri Sultan memberinya tugas untuk memungut pajak atau tondo dari keturunan Tionghoa.
Peristiwa ini membuat daerah di utara Pasar Beringharjo ini disebut sebagai Ketandan.
Jejak rumah Tan Jing Sing pun masih ada di Ketandan.
Yang mempunyai gaya arsitektur Tiongkok, Jawa, dan Belanda.
Namun banyak yang tak mengira bahwa Tan Jin Sing sebenarnya adalah orang Jawa asli.
Sama dengan Tan Jin Sing.
Tansiteng sebetulnya adalah putra dari Demang Beber.
Yang menikah dengan putri dari Sunan Amangkurat IV ya.
Raden Ajeng Ayu Patrawijaya ya.
Meninggal, waktu bobot sudah diserahkan ke Oey Tek Liong.
Ayah sambung dari Sosrodiningrat.
Makanya kalau dipikir-pikir ya sangat sangat anu ya, sangat sangat unik gitu ya.
Dan uniknya lagi, ayah sambung dari Sosrodiningrat itu seorang Muslim.
Dan Sosrodiningrat sendiri juga seorang Muslim.
Tan Jin Sing termasuk cerdas.
Karena ia seorang polyglot yang menguasai lima bahasa.
Ia pun menorehkan warisan yang dikenal dunia hingga saat ini.
Kemudian dia juga penemu Borobudur pertama kali.
Kemudian dia bekerja sama dengan Raffles.
Gubernur yang Inggris yang ada di Semarang.
Merebuild atau merestorasi.
Borobudur pertama kali.
Menurut tokoh Kampung Ketandan Cundoko Prabowo,
Kampung Ketandan sudah berdiri sejak lebih dari 200 tahun.
Akulturasi budaya telah terjadi dan sudah menjadi bagian dari kehidupan masyarakat.
Kayak istri saya sendiri, itu Trah Suryo Berantan.
Padahal dia Tionghoa, kenapa kok bisa begitu?
Karena memang alkulturasi, asimilasi itu sudah berlangsung lama.
Jadi sudah berlangsung ratusan tahun.
Jadi bukan hal yang aneh.
Kalau bagi kami. Bahkan ada beberapa teman yang bapaknya.
Kakeknya orang pendatang dari China.
Istrinya orang Jawa.
Neneknya orang Jawa asli, banyak juga.
Di Yogyakarta, Kampung Ketandan menjadi fakta sejarah peran penting keturunan Tionghoa yang melintas zaman.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.